Saudara, caleg terpilih DPR Kabupaten Aceh Tamiang dari Partai Keadilan Sejahtera ditangkap polisi terkait kepemilikan narkoba jenis sabu sebanyak 70 kg.
DPRK Aceh Tamiang dari PKS bernama Sofyan ditangkap polisi saat tengah berbelanja di sebuah toko pakaian di Aceh Tamiang pada Sabtu 25 Mei lalu.
Penangkapan dilakukan oleh tim Subdit 4 Dittip Narkoba.
Bareskrim Polri bersama Satres Narkoba Polres Aceh Tamiang.
Sofian ditangkap terkait kepemilikan sabu sebanyak 70 kg.
Sofyan sempat melarikan diri dan sembunyi selama 3 minggu di wilayah Aceh hingga ke Medan.
Berdasarkan pengembangan dengan kasus sebelumnya yang di Lampung, sebelumnya di Lampung penangkapan terhadap tersangka yang lain.
Salah seorang warga Aceh, yaitu terkait kasus tersebut, dilakukan penangkapan pada hari Sabtu tanggal 25 Mei 2024 sekira pukul 15.
Dengan TSK tersangka inisial SF, dan saat ini tersangka sudah dibawa ke Bareskrim untuk proses lebih lanjut.
Caleg terpilih DPRK Aceh Tamiang dari Partai PKS Sofian.
Sofian akan dijerat Undang-Undang Narkotika dan tindak pidana pencucian uang.
Kami Direktorat Barreskrim Mabes Polri mengamankan satu orang DPO sebagai pengendali dan pemilik sabu yang berasal dari Malaysia.
Di mana pada tanggal 10 Maret tahun 2004 kita telah mengamankan tiga orang inisial S, R, dan I.
Diamankan, ditangkap dengan barang bukti sebanyak 70 kg sabu di Bakahuni.
Operasi ini gabungan antara Bareskrim Polri dan Polda Lampung untuk mengantisipasi masuknya barang-barang haram atau barang narkotika ke wilayah Jakarta atau Jawa.
Komisi Independen Pemilihan atau KIP Aceh mengatakan hingga kini Sofian masih berstatus sebagai caleg DPRK Aceh Tamiang terpilih dari PKB.
Proses penggantian status caleg terpilih harus menunggu hasil keputusan pengadilan yang telah berkekuatan hukum tetap.
Saudara Sofian yang caleg PKS ya, kami menganggap dia masih sebagai caleg terpilih.
Karena untuk proses pergantian itu ada mekanisme.
Nah, sesuai dengan ketentuan pasal 426 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 bahwa proses pergantian caleg terpilih itu ada 4 kondisi.
Pertama, meninggal dunia, yang kedua mengundurkan diri, yang ketiga sudah tidak memenuhi syarat sebagai caleg calon anggota DPR, DPRD, DPRK, dan DPRA.
Dan yang keempat, dinyatakan bersalah berdasarkan putusan pengadilan.